Kesalahan apa? Kok bisa sih polisi datang ke sini nyariin papa?
Suami sepupu kamu Andi.
Apa kantor polisi.
Oleh karena itu.
Polisi datang ke rumah kita.
Tapi kamu gak perlu khawatir.
Tuduhan mereka nggak kuat.
Tapi atas dasar apa dia ngelaporin papa?
Kan gini ya.
Polisi tuh gak mungkin bikin laporan.
Dan sampai kasih panggilan ke papa.
Kalau misalkan buktinya nggak kuat, Pak?
Kita nggak usah bahas ini ya.
Papa gak mau kita ngebahas ini.
terima kasih pak
Sorry. Permisi, Pak, Mbak. Tadi ada kurir antar surat untuk Mbak Jessica.
Itu surat untuk.
Untuk aku ya, Pak.
Aku duluan yang baca isi suratnya.
Aku udah dewasa.
Pak.
terima kasih pak
Surat apa lagi tuh, Jess?
Datang sebagai saksi ke kepolisian, Pak.
Sebagai saksi? Buat apa?
Berkaitan dengan kasus pidananya Rosa Alfahri.
Ini maksudnya apa ya, Pak?
Ya Tuhan, saya kenapa gak mikir sejauh itu ya?
Jessica sudah pasti akan dipanggil sebagai saksi berkaitan dengan kasusnya Mbak Rosa.
Pak, Papa pasti tahu kan tentang ini, Pak.
Jadi saya harus ngapain ya, Pak?
Papa gak nyangka, Papa gak mikir sampai sejauh ini.
Kalau kamu bakal dibutuhkan sebagai saksi.
Tindakannya yang masih berhubungan dengan.
Orang yang pernah.
Melakukan tindakan yang tidak mengenakan pada kamu dulu.
Bu Rosa yang ngelakuin ini.
Bu Rosa yang ngelakuin ini sama aku nggak?
Gak mungkin, Bu Rosa orang baik, Pa.
Bu Rosa gak mungkin tega ngelakuin semua ini sama aku, nggak.

kesalahan sama dia
Aku gak pernah bikin kesalahan.
Sama dia? Kenapa dia ngelakuin ini sama aku? Jess. Kenapa dia ngelakuin ini sama aku?
Maaf, Papa gak mikir sampai sejauh itu.
Kalau kamu bakal dipanggil sebagai saksi.
Papa juga gak mungkin melawan.
Ini kalau papa nggak punya bukti, sayang.
Apa, Pak? Pak, buktinya apa?
Jess, kenapa papa?
Papa gak mau kamu ikut campur.
Papa minta kamu keluar dari ruangan Papa waktu di kantor. Papa ngomong.
Mama gak pengen kamu trauma, sayang. Mama harus beresin masalah ini secara hukum.
Ya, Papa harus punya bukti yang kuat.
Berarti aku denger itu yang di kantor bener.
Mana Pak buktinya? Ah, ini ya.
Video pengakuan orang itu.
Orang ini mengaku di video ini.
Dan melakukan semua ini sama Jessica.

Udah, maaf sayang.
Lihat video. Aku gak bisa lihat video. Kamu gak langsung.
Kamu gak harus lihat.
Tapi orang ini udah ngomong sendiri.
Kita selesaikan ini secara hukum ya sayang ya.
Ini juga kenyataan yang sulit.
Buat Papa terima.
Tapi kita selesaikan masalah ini secara hukum.

Aku harus berangkat kerja.
Mama beneran gak apa-apa?
Di sini sendirian.
Aduh Ren, Mama gak apa-apa.
Lagi pula ini kan apartemen udah ada.
Ya, terus kalau mama.
Ke Mbak Catherine terus.
Kasian nanti Mbak Catherine nya nggak bisa kerja.
Udah, kamu tenang aja, Mama.
Akan baik-baik aja, ya.
Mama ingat ya.
Harus kunci pintunya.
Dan kalau ada tamu.
Mama jangan langsung buka.
Mama intip dulu di lubang pintunya.
Dan kalau memang nggak kenal, jangan dibuka, Ma.
Atau semua tamu yang.
Mau masuk ke unit kita.
Suruh tunggu aja di lobi.
Ya, dan satu lagi, Ma.
Mama jangan ke mana mana.
Ya, jangan ke minimarket.
Jangan ke mana pun kecuali sama aku.
Benar, benar, Mama janji. Yuk.
Ya udah kalau gitu.
Aku berangkat ya, Ma.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya, Ren.
Ya, Mama juga. Ya.
Aku gak ke mana-mana deh.
Di rumah sendiri ya.
Kamu ikut aku yuk. Kita ke rumahnya.
Mau ngapain ke rumah Irfan?
Mau ada perlu apa
apa kalau kan
Bisa mencabut tuntutannya.
Ke Bu Rosa. Kasihan Bu Rosa juga nih, Ma.
Percuma aja sih kalau menurut aku.
Orang yang modelannya kayak Irfan.
Mata hatinya itu udah tertutup, Pa.
Dia gak akan dengerin omongan kamu.
Atau omongan siapa pun gak akan dia dengerin.
Nah, sekecil apa pun kemungkinannya.
Siapa tahu hatinya tergerak.
Ma, Irfan begini kan karena keadaan juga.
Papa yakin masih ada kebaikan di hatinya dia.
Kalau kamu mau coba, silahkan.
Mudah-mudahan hasilnya nggak mengecewakan ya.
Kita berangkat sekarang aja yuk.
Ada yang bisa dibantu, Pak?
Iya, seperti yang saya bilang sebelumnya di telepon. Iya.
Saya ingin melihat rekaman CCTV di koridor depan apartemen saya, Pak.
Kurang lebih 2 hari yang lalu.
Mungkin di jam makan siang.
Kalau boleh tahu ada kejadian apa ya, Pak?
Apa yang Bapak cari di rekaman itu?
Di hari itu mama saya diganggu dengan dua orang yang nggak dikenal.
Saya ingin tahu pelakunya siapa.
Dan saya juga ada rencana untuk melaporkannya ke polisi.
jangan lupa saya merasakannya
Pak, saya bisa minta salinan videonya untuk di copyin ke flashdisk saya?
Oh, boleh, Pak.
Oke, ini flashdisknya ya.
Terima kasih, Pak.
Mama, Papa, aku masuk sekolah dulu ya.
Yang pintar belajarnya ya.
Ya Allah, semoga pas aku pulang sekolah, Oma ada di rumah.
Yang pintar sekolahnya ya.
dadah mama dadah papa
Pak Bos, Din, saya juga nggak tahu sebenarnya masalahnya apa.
Tapi mudah-mudahan urusannya Bu Bos cepet kelar ya.
Soalnya, aduh, ya Allah, saya tuh nggak bisa ngebayangin kalau Bu Bos itu ada di dalam sel.
Kan tau sendiri, Din, dulu kita kayak gimana.
Kita aja gak kuat.
Terima kasih atas perhatian kamu ke mama saya.
Mir, kamu jagain Rena ya.
Titip ya.
jangan lupa salam
Iya, saya udah pompa ASI saya pagi ini.
Jadi nanti minta tolongnya ditaruh di freezer seperti biasanya.
Oh iya, baik Bu Elsa.
Oh, sama ini, anak sama suami saya ada nggak?
Berkunjung datang ke sini.
Belum ada itu, Bu.
Kok dia belum ke sini sih?
Padahal gue kangen banget sama Keisha.
Belum telat kan?
Belum sih, Pak, tapi ini udah.
tapi biasanya bapak on time
Sih Bapak on time?
Iya, tadi agak telat karena semalam saya tidurnya jam 3.
Jadi ngurusin Keisha dulu.
Mana? Udah di.
Ini udah semua.
Tinggal Bapak tanda tanganin aja.
Sudah semua tapi kan?
Kok bolpennya ketinggalan sih?
Oh, ini pakai punya saya aja, Pak.
Oke, ini yang kedua ya.
Tumben Pak, ke kantor nggak pakai loafers.
Sama-sama hitam jadi kirain.
Kok pakai sepatu kets sih?
Ini Keisha nangis terus ini.
Ya ampun, Mama udah kasih susu, udah ganti pamper.
Kayaknya dia kangen deh sama Elsa.
Ya Ma, bentar, aku hampir telat ke meeting ini.
Ya udah nanti pulang meeting cepet pulang ya.
Ya, nothing, Ma.
Kok bisa ya sampai nggak sadar?
Meetingnya masih 15 menit lagi.
Nanti saya bisa hubungin ibunya Bapak untuk kirimin sepatunya ke sini.
Hubungin sekarang ya. Makasih ya.
Tapi cocok kok, Pak.
Kalau ke kantor pakai sepatu kayak gitu, Pak?
Ngomong cocok sambil ketawa, ngenyek.
Ada peraturan baru.
Apa tuh, Pak?
Pasal 1, kalau ngetawain bos potong gaji.
Pak, gimana? Filenya ada?
Maaf Pak, baru saja saya cek.
File yang 2 hari kemarin sudah dihapus.
Saya kurang paham, Pak.
Semalam listrik padam dan saya melihat ada bekas congkelan kawat di pintu ruangan manajemen.
betapa morpung kejar
Ada apa ini?
Ini siapa yang meninggal ya?
Oh, Pak Anwar, Pak.
Semalam Pak Anwar kecelakaan motor.
Dan dia meninggal di tempat, Pak.
Innalillahi wa inna.
CCTV di Peninsula Park udah dihapus.
Menurut pihak manajemen sih ada yang masuk terus padamin listrik.
Tapi entah kenapa gue curiga.
Ini semua sabotase.
Berkurang satu bukti gue.
2 hari yang lalu.
Ada yang sengaja.
Terus Randy juga bilang.
Anwar baru meninggal.
Kita akan cari cara.
Untuk nangkap Om Irfan.
Kamu ingat dulu kan?
Aku gak punya bukti apa-apa loh.
Tapi pas kita cari bareng-bareng.
Akhirnya ada Pak Sodikin.
Yang ngasih bukti.
Kita pasti akan nemuin cara, Mas.
Walaupun buktinya sudah kekubur.
Tapi kebenaran gak akan pernah hilang, Mas.
pintu yang harus diberikan
tidak ada kebanyakan
Sekarang kita jenguk mama ya.
Kita semangatin mama.
Untuk masalah ini kita nggak perlu harus cerita.
Jangan sampai mama kepikiran.

Kita kantor polisi ya.
Kita penuhin surat panggilan itu.
Ya udah, Papa tunggu di bawah ya.
Aku siap-siap dulu ya, Pak.

Tolong kamu harus percaya sama saya.
Karena saya nggak ada maksud apa pun.
Dan saya tidak menyuruh Dennis untuk melakukan suatu hal lebih dari apa yang saya minta.
Saya cuma menyuruh dia untuk menyelidiki kamu.
Denis di video bukti tadi.
siapa yang harus aku percaya
yang terbaik menang
Tugas dari bawah sudah saya kerjakan.
Kamu di mana sekarang?
Sementara saya on the way Pangandaran.
Untuk sementara saya di sana.
Kalau bos butuh bantuan saya.
Kamu tidak ada seujung kukunya dengan saya.
Ada tamu yang menunggu di bawah.
Namanya Pak Surya, Pak.
Dia sudah menunggu di ruang tamu ya, Pak.

Surya, ada apa dia datang ke sini?

selamat pagi pak
Ada yang bisa kami bantu?
Kami mau mengunjungi Rosalva.
Sorry.
Bawa apa itu, Pak?
Maaf Pak, setiap barang bawaan harus kami periksa.
Baru bisa memasuki ruangan.
Silakan.
periksa dulu pak
Tenang ya.
Ya, makasih.

Kamu apa kabar? Sehat? Mama apa kabar? Hmm?
Oh, baik.

bahkanae berganteng akan dua x uang

kerana ada dengan ohh independentatives
melahirkan dengan peluang tni
Kamu tambah.
Bukan salah kamu.
Harusnya aku bisa berjuang lebih.
Bukan salah kamu, Al.
Kamu gak perlu minta maaf.
Kita hadapi ini sama-sama ya.
Mama percaya sama kamu.
Pak, ini sepatunya udah sampai.
Mau ganti sekarang atau?
Merawat bayi itu nggak gampang ya.
Semua jadi lupa.
Kok bisa ya?
Semua saya udah ngasih.
Saya cek terus.
Gak ada masalah apa apa.
Bahkan saya gendong.
Tapi nangis terus.
Bingung saya juga.
Saya sih belum punya anak ya, Pak.
Jadi saya kurang tahu.
Biasanya kan kalau bayi baru lahir itu.
Deket banget sama ibunya.
Mungkin kangen kali, Pak.
Tadi mama juga ajak aku.
Untuk bawa Keisha ketemu Elsa.

Nanti deh selesai meeting dulu.
Sepatunya mau dimasukin?
Udah gak apa-apa, belakangan aja.
kita tinggal lagi dulu
Nanti telat bahaya.
Aku udah bawain baju-baju mama.
Ada mukena, ada sajadah.
Makasih, Andin, ya.
Makasih ya udah kuatin mama ya.
Pokoknya mama harus kuat.
Kamu gak boleh sakit di sini.
Aku yakin mama pasti akan bisa lewatin ini semua kok.
Mama jadi kepikiran.
Kalau kamu bisa pada waktu itu melalui ini semua.
Pasti mama juga akan bisa.
Terima kasih ya.
Udah kuatin mama.
Mama janji gak akan sakit.
Kemarin ditanya apa aja sama polisi?
Apakah mama bisa memberikan bukti ataupun saksi?
Yang bisa meringankan mama.
Sebut nama Jessica.